Warga Desa Sumberreja, Bekasi, Jawa Barat.
Meringkus seorang pria parubaya.
Di pematang sawah Selasa pagi.
Aksi pencurian motor terjadi.
Di Kampung Tegal Pancing pada pukul 3 pagi.
Warga yang melakukan pencarian.
Menemukan pelaku sedang
Di pematang sawah.
Warga kemudian menangkap pelaku.
Dan mengambil kembali motor milik korban.
Malingnya mah dari kampung.
Jalannya dia ke sawah.
Pas udah jalanan gak enak.
Dia nyungsep di situ tuh.
Ini malingnya lari sergati.
Pas udah diregati.
Baru ada orang diangkat.
Pihak kepolisian sektor Pebayuran.
Yang datang ke lokasi kemudian langsung membawa pelaku.
Kasusnya kini dalam penanganan kepolisian sektor Pebayuran.
Dan Polres Metro Bekasi.
Didi Beben, Bekasi, Jawa Barat.